Dan untuk membahas polemik KTP elektronik sudah bersama saya di studio Prime News saat ini Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo.
Selamat malam Pak Cahyo, terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Baik Pak Cahyo, kalau kita lihat permasalahan saat ini sedang rame-ramenya disoroti oleh media publik dan juga berbagai pegiat anti korupsi.
Artinya sekarang KPK lagi rajin rajinnya datang ke kantor Kementerian Dalam Negeri nih Pak?
Sebenarnya sudah hampir satu tahun ini ya.
Sudah hampir satu tahun ini memang ya?
Pejabat-pejabat Kemendagri mulai eselon 1 sampai panitia lelang itu sudah di atas 68 orang.
Belum lagi tim KPK yang door to door ke kantor Dukcapil baik itu provinsi, kabupaten kota untuk mengambil sampel.
Bayangkan kalau tim kami di Kemendagri saja yang ngurusi ektp sampai 68 orang lebih.
Bolak-balik dipanggil KPK.
KPK kan ya wajar kalau secara psikis agak terganggu aktivitasnya.
Tetapi saya ingin target tahun ini selesai.
Dengan orang yang sama juga yang bekerja?
Ada yang sama, sudah kami ganti juga, ada yang kami ganti.
Posisinya, termasuk dirjennya juga baru.
Nah, ini 2 tahun ini ada progres yang bisa dipertanggungjawabkan.
Misalnya per 1 Maret.
Ada dua, yang sudah mengurus 4,5 juta.
Sudah merekam datanya.
Sudah masuk di data tunggal kami.
Karena yang bersangkutan kalau pindah alamat juga melampirkan alamat lamanya.
Tetapi belum mendapatkan ektp-nya.
Yang kedua ada 3,2 jutaan.
Itu ada yang dia merekam tapi tidak bisa diakses di data tunggal.
Bisa dia punya dua KTP.
Contoh kasus seorang wanita yang sedang berperkara pembunuhan di Kuala Lumpur.
Itu dia punya KTP ganda gitu.
Ada memang warga yang memang belum sempat merekam datanya.
Memang tidak semua.
Seberapa berpengaruh sih Pak kasus korupsi iktp ini dengan upaya Kemendagri dalam menyelesaikan target itu Pak?
Sebenarnya berpengaruhnya ya.
Secara psikis saja.
Secara psikis saja ya.
Yang kedua, lelang kami yang akhirnya yang tahun 2016 saya batalkan.
Kita libatkan KPK, kita libatkan LKPP, semua.
Supaya jangan ada markup.
Iya, pengalaman ada markup yang cukup besar.
Di 2016 makanya terhambat.
Walaupun Ibu Menteri Keuangan tidak memotong anggaran EKTP.
Karena ini menyangkut layanan kepada masyarakat.
Kemudian mudah mudahan April ini sudah selesai lelangnya.
Sudah bisa kontraknya.
Sehingga tahun ini yang setidaknya 4,5 juta yang sudah merekam tadi.
Itu sudah bisa kita distribusikan ektp nya secara bertahap.
Karena per tahun itu bisa 3 juta loh.
Perputaran ektp ini.
Dari yang belum punya KTP dewasa dia harus punya.
Mungkin ada yang rusak, ada yang hilang.
Ada yang dia pindah alamat kota, tempat tinggal, RT, RW, kelurahan, desa.
Itu saya kira itu.
Saya pikir ini banyak sekali yang sebenarnya ingin bertanya kepada Pak Menteri.
Terkait mereka yang belum kesulitan mengurus iktp ini.
Ada yang sudah mengurus berbulan-bulan.
Hanya masih megang surat keterangan saja.
Nah, itu karena memang sedang habis sekarang ini.
Yang kedua, memang data yang bersangkutan ini sudah pernah membuat KTP di tempat lain.
Tapi dia tidak melampirkan sehingga terhambat di pusatnya. Itu.
Nah, kapan ini akan bisa segera selesai ketika tadi disebut belangkonya tadi habis?
Akan segera mereka bisa memiliki KTP.
kita tahan dulu pak ya
Kita nanti akan lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Masih juga nanti kita akan bicarakan.
Singgung soal kasus korupsi iktp sendiri.
Pak Menteri Dalam Negeri Cahyo Kumolo akan segera menjawabnya setelah jeda berikut ini.
Disebutkan tadi ada 68 pejabat ya.
Yang sudah diperiksa oleh KPK selama setahun terakhir ini ya.
Sebelum ini rame di media sebenarnya Pak Menteri ya.
Baik, 68 ini masih aktif?
Ada yang sebagian besar aktif.
Tapi ada yang sudah pensiun juga ada.
Ada yang sudah kita berhentikan karena tersangka juga sudah ada.
Iya, yang tersangka yang dua itu kita tahu kan sekarang menjadi terdakwa.
Tapi di antara yang lain-lain.
Sekarang masih aktif semua.
Anda tidak terkhawatir Pak Menteri itu akan mengganggu.
Bagaimana kinerja atau track record mereka misalnya.
Sejak awal saya sudah minta kepada semuanya.
Siapa pun kalau dipanggil KPK harus kooperatif.
Sampaikan apa yang Anda tahu.
Anda diperintah oleh siapa dan sebagainya.
Itu jelas clear.
Sejak awal Pak Cahyo menjabat sebagai Mendagri.
Ya, begitu saya mendapat kabar bahwa nama-nama sebagian ini dipanggil KPK.
Kemudian tim KPK juga.
Door to door ke semua daerah.
Dia ambil sampel di beberapa dukcapil di seluruh Indonesia.
Wajar kalau satu direktorat jenderal 68 orang ini secara psikis nggak bisa kerja maksimal ya, mohon difahami.
Dan saya juga mohon maaf kalau atas nama Kemendagri kalau masih banyak terhambat memberikan.
Karena ini kondisinya kayak begini.
Tidak kepikiran diganti semua aja 68 itu, Pak?
Kalau mengganti semua kan juga tidak mungkin ya.
Dia kan juga tidak mesti salah.
Oh, belum tentu bersalah.
Ya, tetap apa pun.
hanya karena diperiksa dipanggil kpk belum tentu bersalah
Ya, belum tentu bersalah. Iya.
Pak, apa namanya, ke 68 orang atau 68 pejabat ini tingkatannya paling rendah seperti apa sih?
Karena kita tahu akan seberapa signifikannya.
Ada mantan eselon 1, ada eselon 1, eselon 2, 3, 4, sampai staff ya.
Sampai staf juga ada ya?
Panitia lelang.
Karena kan ada indikasi markup.
Tapi saya sudah ingatkan kalau dipanggil KPK, berikan jawaban yang Anda ketahui, Anda lihat, Anda dengar, didukung oleh data yang kuat, jangan fitnah.
Itu aja saya kira.
Di antara mereka sempat ada yang bercerita tidak?
Atau misalnya dipanggil oleh Pak Cahyo.
Saya juga mengambil sampel kamu ditanya apa, kamu menjawab apa, itu aja saya kira.
Menurut Anda dari cerita-cerita staf ataupun pejabat-pejabat di Kementerian Dalam Negeri sendiri, seberapa parah sebenarnya permainannya, Pak?
Saya nggak bisa memberikan.
Dari keterangan mereka.
Keterangan mereka ya.
Apa pun kan asas praduga tak bersalah harus ditegakkan.
Ini kan baru proses dakwaan.
Dari laporan saksi, dakwaan.
Saya kira KPK sudah punya mekanisme yang ada.
Tersangka itu belum kuat.
Dan nanti dibuktikan di pengadilan.
Apa yang disampaikan Ketua KPK tentang nama-nama besar dan lain sebagainya itu menurut cerita dari 68 pejabat tadi atau mungkin beberapa orang yang sempat dipanggil Pak Cahyo itu kurang lebih benar tidak memang, Pak?
Beberapa nama disebut itu aja.
Jadi sama persis seperti dalam surat dakwaan ya Pak ceritanya.
Soal kebenarannya ya biarlah nanti dibuktikan ya. Itu aja.
Baik, Pak, ini kan sebenarnya KPK juga sudah mulai memeriksa sejak 2014 kasus ini.
Nah, ketika Anda ditunjuk oleh Pak Jokowi sebagai presiden, kemudian Anda ditunjuk untuk menjabat Menteri Dalam Negeri.
Anda tentu sudah tahu bahwa kementerian yang akan Anda pimpin ini punya masalah terkait proyek ini begitu kan.
Saat Anda masuk pertama itu apa yang Anda lakukan?
Anda Begitu saya.
anda mengubah ubah bongkarnya atau bagaimana
Kalau nggak salah berdialog dengan Pak Taufik ya, ketua KPK dulu.
Wah, ini proses terus sedang kita bertahap lah.
Pak Taufikur Rahman Ruki.
Ya, dia sudah bercerita ini.
Ini nggak bisa kita percepat, ini bertahap.
Kemudian Pak Agus juga menyampaikan kepada saya.
Oke, ini akan kami terus, tolong staf-staf Anda kalau kita panggil berikan kesempatan untuk hadir.
Ya semua hadir semua, itu aja.
Apa yang Anda konsultasikan dengan Pak Ruki saat itu?
Sejauh mana sih isu ini? Satu.
Yang kemudian yang kedua.
Apa jawabannya saat itu?
Ini akan diproses atau tidak.
Ya biasalah KPK ini kan bertahap, tidak bisa spontan kita kan perlu kesaksian, perlu dukungan data dan sebagainya. Itu aja saya kira.
Kenapa bertahap itu maksudnya? Apakah karena memang kekhawatiran akan menimbulkan guncangan politik seperti kata Pak Agus itu?
Kira ini kan melibatkan berbagai pihak ya.
Yang jelas ada pihak swastanya, pemborongnya.
Kemudian ada pihak swasta yang luar negeri juga.
Yang sub sub kontrak ini misalnya.
Melibatkan pemerintah, melibatkan pengguna anggaran, itu aja.
Saya juga tadinya tidak sampai berpikir sampai ke DPR ya.
Kan DPR nggak berpikir karena Sebelumnya Pak Cahyo tidak berpikir itu akan sampai ke DPR. Kenapa demikian, Pak?
Apa pun DPR itu ada fungsi hak budget ya. Saya kira DPR kan tidak mungkin memutuskan anggaran tanpa ada pengajuan dari pemerintah.
Itu prinsipnya begitu. Itu aja saya kira. Tahu-tahu perkembangannya kok begitu.
Akhirnya, waduh, itu sudah bukan ranah kami. Kami ingin konsentrasi aja lah.
Karena arahan Bapak Presiden, layanan masyarakat harus diutamakan.
Walaupun mohon maaf 2016 terhambat yang sampai 4,5 juta.
Karena proses lelangnya saya batalkan.
Karena saya lihat tidak clean and clear daripada nanti menimbulkan masalah.
Membatalkannya itu kapan tuh? 4,5 juta apa proses lelang 2016 itu?
Novemberan itu kami sepakat dengan dirijen kami.
Jadi sebelum kasus ini menyeruak ke publik ya?
Iya, karena laporannya kok tidak firm sekali, saya nggak mau di kemudian hari ada ekses.
Karena apa pun menteri juga tanda tangan, dirjen juga pengguna anggaran.
Eselon 2 kami juga pengguna anggaran, oke, ulang tender lagi.
Walaupun Ibu Menteri Keuangan sudah memberikan lampu hijau tidak dipotong.
Ya, anggarannya tidak dipotong.
Karena menyangkut melayani masyarakat.
Walaupun ini akan mulai lagi dari awal begitu Pak ya?
Saya kira nggak awalnya hanya meneruskan sisanya aja.
Karena 2 tahun ini progress reportnya sangat bagus.
Juta yang masyarakat sudah datang merekam.
Sampai subuh dia ngantri. Jadi dia kan ada etikat baik.
Karena kami sudah kerjasama dengan 95.
Mulai pajak kepolisian, mulai imigrasi, mulai bea cukai.
Mulai asuransi, perbankan, mulai BPJS.
Dan tahun ini mau kita kerjasamakan dengan seluruh rumah sakit.
Jadi kalau saya sakit di Papua, tinggal nomor induknya, data sudah keluar.
Rekor kesehatannya. Nah, ini tujuan ini saya kira sangat sangat sangat bagus.
tender ulang ini sudah selesai sekarang ini kan sudah bulan maret dua ribu dua puluh
Mudah-mudahan April sudah kami keluarkan kontraknya.
Setelah April keluar kontraknya, itu baru akan bisa lagi kapan, Pak?
Bertahap kita selesaikan yang 4,5 juta tadi.
Nah, kemudian masih ada 3,2 juta ini yang sedang kami Masuk data ya, data.
Datanya lengkap, nama Mas ada, tapi kok nggak masuk di data induk.
Data tunggalnya.
Mungkin Mas sudah pernah punya KTP dulu.
Atau pindah alamat tidak membawa surat keterangan pindahnya.
Pasti tidak nyambung. Kalau KTP ganda itu pasti nggak nyambung.
Itu aja saya kira. Ini kan luas negara besar ya.
Tingkat SDM kami juga di beberapa kecamatan juga bervariasi ya.
Sehingga ini kalau ada keluhan masyarakat ya saya sebagai Mendagri yang bertanggung jawab.
Saya mohon maaf ya, saya juga ada lapor kepada Bapak Presiden, ini kondisinya Pak.
Nah, itu respon Presiden Joko Widodo seperti apa ketika Anda membatalkan kontrak yang 2016 tuh?
Sempat terkejut, apa tidak mengganggu pelayanan.
Bagaimana Pak satu instansi yang saya pimpin kalau sudah 68 orang pejabatnya dan stafnya bolak-balik dipanggil KPK.
Kan secara psikis dia akan terganggu.
Di samping dulu pernah diindikasikan markup, ya sekarang kami akan hati-hati. Kami libat.
Supaya proses tendernya lelang itu nantinya jangan sampai ada sanggahan, ada gugatan dari pihak yang kalah.
Karena yang kami menangkan secara mutu ini baik, harganya memang harga yang wajar, itu aja.
Dan dia cepat cetak ya, sehingga semua warga yang baru pegang surat keterangan ini bisa.
Memang surat keterangan walaupun sementara itu sah ya, karena datanya satu tunggal gitu.
Oke, memang ada berbagai masalah terkait dengan kasus dugaan korupsi KTP ini.
Kemudian dengan penerapan pengurusan iktp sendiri di masyarakat begitu.
Seperti Anda sudah menjelaskan panjang lebar tadi. Tetapi saya masih penasaran begitu, Pak.
Terkait dengan kasus korupsinya, ketika Anda pertama kali menjabat sebagai menteri,
Ada nggak koordinasi dengan Pak Gamawan Fauzi saat itu?
Dan Anda sempat menanyakan apa namanya.
Isu-isu mungkin yang sudah Anda dengar.
karena kan ketika anda masuk akhir dua ribu empat belas
Sebenarnya KPK sudah mulai menyelidiki begitu ya.
Kasus korupsi iktp ini. Koordinasi nggak dengan Pak Gamawan? Kita
Kita tahan dulu Pak ya. Pak Cahyo, kita jeda.
Setelah jeda berikut kami akan dengarkan jawaban dari Menteri Dalam Negeri Cahyo Kumolo.
Kembali dengan Menteri Dalam Negeri Cahyo Kumolo.
Pak Cahyo, seperti pertanyaan saya sebelum break tadi begitu, Pak.
Ketika 2014 Pak Cahyo masuk ke Kementerian Dalam Negeri sebagai Menteri Dalam Negeri.
Itu kan akhir 2014 Pak ya.
Kan KPK sudah menyelisik sebenarnya, sudah mulai menyelidiki kasus IKTP ini sejak 2014.
Mungkin lebih dulu, lebih awal begitu bulannya.
Nah, sempat tidak kemudian
Kalau Pak Cahyo tadi sempat koordinasi dengan mantan Ketua KPK Pak Taufikur Rahman Ruki.
Lalu koordinasi dengan sekarang ini dengan Pak Agus Raharjo begitu sebagai ketua KPK.
Pernah nggak koordinasi atau berbicara atau mencari tahu apa sih sebenarnya kasus proyek iktp ini?
Masalahnya, dugaan korupsinya dengan Pak Gamawan Fauzi.
Memang begitu saya masuk di Kemendagri, statement saya keluar mungkin bisa Mas cek ya.
Tapi kok tidak etis.
Saya menanyakan kepada Pak Gamawan ya.
Ya nggak tahu, memang akhirnya saya hanya panggil semua eselon.
Saya masuk, tapi ini ada api dalam sekam.
Ada warning di situ.
Nah, dasarnya laporan pihak ketiga.
Laporan para perusahaan-perusahaan.
Laporan dari staf Kemendagri sendiri.
Yang diam-diam melaporkan ke saya.
Oh enggak, saya baru sekjen.
Ini sekjen baru toh.
Oke, sudah itu aja.
Termasuk Pak Irman sendiri juga.
Waktu itu Anda ikut kumpulkan Pak Irman, Pak Sumarno.
Saya panggil Pak Irman. Kalau Pak Sugiarto saya nggak sempat.
Pak Herman saya tanya.
Pengakuannya semua sesuai dengan mekanisme proses.
Pengakuannya saat
Saya hanya minta pada Pak Irman, yang penting Bapak sebagai dirjen kooperatif saja.
Ini karena menyangkut kemaslahatan semua masyarakat Indonesia.
Karena nomor induk ini sangat penting untuk ngurus.

Dan ini program layanan masyarakat yang terbaik.
Itu yang akan diwujudkan.
Ini karena menyangkut pemilu juga gitu.
Jadi ketika mulai Anda.
Hanya ke Pak Menteri Gamawang saya tidak sempat berkonsultasi.
Memang sengaja tidak berkomunikasi dengan Pak Gamawan saat itu?
Hanya ketemu serah terima memori jabatan sudah itu aja.
Apa pun kan sudah saya take over tanggung jawabnya.
Saya hanya rapat dengan eselon 1 kami, eselon 2 kami.
Apa pun ini kan ada hampir 15 dijen badan di sini.
Apa fokus tahun pertama, fokus tahun kedua itu aja.
Pak Irman itu akhirnya Anda copot atau memang satu sudah?
Begitu dia di.
Tersangka beberapa bulan berikutnya dia pensiun.
Jadi Anda tidak sempat memecah, bukan memecah.
Tidak, pas pensiun, pas pensiun aja. Oke.
Karena dia sedang memasuki masa pensiun kemudian ditetapkan sebagai tersangka. Oke.
Pak, ini kan proyeknya masih berjalan tentu saja kan.
Dan penyelidikan KPK juga dimulai dari 2014, Anda masuk di situ juga akhir 2014.
Jika suatu saat misalnya KPK membutuhkan keterangan Anda bagaimana?
Anda siap untuk mendatangi KPK?
Sepanjang yang saya tahu, saya siap saja.
Sudah ada panggilan belum, Pak?
sejauh ini belum ada ya
Belum ada. Tapi kalau saya diperlukan diundang, termasuk eselon 1 kami semua.
Yang tahu siap untuk hadir.
Karena apa pun sekarang tanggung jawab saya.
Nah, makanya saya menghimpun semua masukan.
Baik dari eselon 1 kami, eselon 2 kami, eselon 3 maupun ada staff yang ya dulu tahu persis ya lapor, ya saya catat, saya himpun.
Kalau memang dibutuhkan, saya siap.
Saya kira KPK sudah punya data yang sudah cukup ya, apalagi berkasnya begitu tebal sekali, perlu waktu sudah sekian tahun ya, itu aja saya kira.
Dari keterangan Pak Irman sempat bercerita soal DPR tidak, Pak?
Saya juga merasa yakin tetap menggunakan asas.
Praduga tak bersalah ya.
Apakah iya sih sampai DPR?
Karena dengan suasana yang seperti ini kan saya yakin teman-teman DPR hati-hati.
Pak Cahyo kan lama juga di DPR. Anda yakin tidak ada seperti itu ya?
Nggak ada itu aja. Karena DPR memang ada kebijakan politik anggaran itu ada.
Tetapi kan nggak mungkin DPR menyusun anggaran, mengalokasikan anggaran untuk program pemerintah.
Pastikan masukannya dari pemerintah.
Itu aja saya kira.
Pak, ini sedikit mungkin di luar kewenangan Pak Cahyo sebagai Menteri Dalam Negeri, tapi Pak Cahyo kan orang partai politik gitu.
Dalam surat dakwaan itu disebutkan juga selain ke nama-nama besar juga disebutkan mengalir ke partai politik.
Salah satunya PDI Perjuangan begitu Pak disebutkan di situ.
Pendapat atau tanggapan dari Pak Cahyo sendiri seperti apa terkait surat dakwaan itu?
Saya sebagai orang partai ya, sepengetahuan saya.
Tidak ada keputusan atau kebijakan seluruh partai politik yang menginstruksikan pada kadernya untuk mencari uang yang
Tidak halal.
Itu saya yakin tidak ada.
Mulai dari bawah sampai sekjen partai, tidak pernah ada keputusan atau kebijakan, kamu cari uang ya.
tidak ada seperti itu ya
Bendahara umum juga tidak ada.
Tidak pernah ada.
Apa pun itu sumbangan sukarela dari semua pihak untuk partai.
Partai juga mendapatkan anggaran dari pemerintah juga walaupun tidak banyak.
Itu aja, saya kira nggak pernah ada partai itu.
Pak Cahyo pernah di DPR cukup lama, sangat berpengalaman.
Kemudian juga di pemerintahan begitu Pak ya.
Pak Cahyo berasal dari PDI Perjuangan.
Ada nama rekan-rekan PDI Perjuangan yang disebut saat itu mungkin posisinya sebagai pimpinan Komisi 2.
Dan juga sekarang masih aktif jadi pimpinan ataupun anggota Komisi 2 begitu Pak.
Pernah nggak Pak Cahyo komunikasi misalnya dengan Pak Ganjar?
Karena ini kan Pak Cahyo posisinya sekarang Mendagri nih.
Mungkin dengan Pak Ganjar akan nanya gimana sih dulu sebenarnya pengadaan atau penganggaran proyek KTP elektronik ini.
Mungkin dengan selain Pak Ganjar, mungkin komunikasi dengan Pak Yasona.
Juga saat itu yang berada di Komisi 2.
Kebetulan tidak pernah ya.
Karena saya tetap berpegang pada asas praduga tak bersalah.
Bukan hanya teman-teman saya yang satu partai.
Seluruh anggota Komisi 2, seluruh badan anggaran, seluruh anggota DPR, kalau saya tidak yakin ya.
Biarlah proses hukum nanti yang menentukan, itu aja.
pak kita kembali ya ke soal posisi bapak
Posisi Bapak sebagai Menteri Dalam Negeri.
Saya ingin sebenarnya ingin tunjukkan kepada Anda pemirsa, apakah mungkin sudah siap materinya.
Bahwa permasalahan KTP elektronik atau kasus korupsi KTP elektronik ini.
Memang sempat menyita atau menyandra kepengurusan iktp di berbagai daerah.
Saya akan ajak Anda untuk melihat salah satunya berikut ini.
Surat keterangan pengganti KTP elektronik ini sudah ada formatnya baku dari Kementerian Dalam Negeri.
Sehingga harus ditandatangani oleh Dinas Kependudukan Catatan Sipil, kemudian ada fotonya, ada barcode.
Ini merupakan pengganti ya untuk KTP elektronik sehingga bisa digunakan untuk semua pelayanan.
Baik di instansi pemerintah, swasta atau perbankan.
Ya, itu contoh salah satu masalah ya di Surabaya, Pak. Di daerah-daerah ini bagaimana, Pak?
Apakah yang Anda sampaikan mungkin dan di layar ini semoga bisa didengar begitu ya.
Oleh jajaran Kementerian Dalam Negeri yang ada di daerah-daerah begitu.
Tentu saja sulit untuk kemudian membutuhkan identitas diri.
KTP yang lama misalnya sudah mati, mengurus yang baru ternyata cuma dapat surat keterangan.
Yang berlakunya cuma 6 bulan begitu Pak. Apa Pak seruan Anda kepada mereka?
Saya kira yang penting warga negara Republik Indonesia ini yang dewasa harus merekam datanya.
Walaupun sekarang kami sudah punya data 254 juta lebih. Nah, tapi data ini ingin kita pastikan.
Apakah masih tetap tinggal di Surabaya kah? Atau sudah pindah ke Jakarta kah?
Atau kecamatan kelurahannya sudah pindah atau belum?
Nah, kalau Surabaya agak maju. Kalau malam itu ada tim Dukcapil yang dikoordinir oleh Ibu Wali Kota door to door.
Ke rumah ke rumah.
Iya, sudah punya KTP belum? Kalau belum, merekam, itu kecil alatnya.
Oh, dibawa alat perekaman.
Bawa ya, Pak ya? Sampai ke pelosok-pelosok. Di pegunungan kah tuh ada yang naik motor jalan.
Pelosok itu maksudnya Surabaya.
Bukan yang di Ya. berbagai daerah lain. Tapi kalau di kota besar kan sulit.
Mengetok pintu di Menteng Kebayoran kan belum tentu mereka jam 9, 10 pulang.
Jadi ini perlu kesadaran juga. Walaupun pelayanannya kami belum optimal.
Karena hanya terkendala belangko ektp.
Termasuk secara psikis staf kami tadi bolak balik ke KPK juga.
Tapi kepala dinas Dukcapil di seluruh Indonesia itu, walaupun itu usulan bupati wali kota.
Tapi SK-nya saya yang teken.
Kalau dia tidak paham, kalau dia tidak mau proaktif, dia tidak mau melakukan sinergi.
Tidak mau ke bawah turun.
Tidak mau melayani masyarakat.
Jangan apalagi sampai ada pungli ya, saya bisa mencabut SK itu.
Karena ini nasional. Walaupun itu saya nggak kenal orang.
Tapi bagaimana caranya masyarakat yang kecewa dengan itu bisa nyampe ke Pak Cahyo caranya Pak, gimana Pak?
Dukcapil kami membuka call center ya. Ya memang tidak bisa semua ya.
Orang yang bisa mengakses kan, tapi dari pemberitaan media.
Kami juga tangkap sampai mereka dari subuh ngantri.
Saya mohon maaf memang baru dapat yang 4,5 juta tadi baru dapat surat keterangan.
Ini bisa digunakan untuk cari paspor ya bisa, untuk menggunakan kredit di bank juga bisa.
Untuk kartu BPJS bisa, untuk ikut pilkada juga sah karena nomornya tunggal.
Tapi yang 3,2 ini belum terakses tunggal tadi.
Tapi yang 3,2 ini belum memegang surat keterangan tentu saja Pak ya?
oh dapat juga dapat
Bedanya gimana caranya ngetahunya bahwa dia.
Pada saat diakses ke pusat nggak nyambung.
Pasti dia punya dua.
Walaupun dia memegang surat keterangan juga sama dengan yang 4,5 juta tadi.
Namanya kan di data.
Tapi kan dia.
Tapi tetap bisa digunakan surat keterangannya itu, Pak?
Bisa, nggak ada masalah.
Sepanjang sesuai dengan kartu keluarga tadi.
Oh, dia tinggal di Jakarta, maka dia bisa menggunakan hak pilih di Jakarta.
Saya boleh agak sedikit teknis, Pak ya.
Juta dengan 3,2 juta ini yang sama-sama belum punya iktp.
Bedanya tadi 4,5 juta itu.
Sudah firm rekaman.
Yang kami data dirinya sudah di-confirm.
Begitu kan tinggal belangkonya aja.
Saja nanti akan kita berikan tahun inilah.
Oke, yang 3,2 juta sudah merekam tapi datanya belum tentu masuk.
Ada yang merekam, ada yang tidak.
Ada yang belum.
Nah, ini jumlahnya kami nggak tahu detail.
kalau belum merekam berarti tidak dapat surat dong mbak
nggak dapat surat
Dapat, oke.
Dia masih mungkin punya ektp lama.
Itu aja saya kira.
Baik, nah kemudian kalau misalnya sudah sama sama punya surat.
Dan bisa sama-sama digunakan fungsi dari surat itu sebagai pengganti data diri sementara.
Nah, bagaimana mereka mengetahui mereka masuk yang 3,2 atau masuk yang 4,5 nih?
Masuk dari orang yang datanya tunggal atau enggak?
Gunakan untuk akses ke pihak ketiga dengan menunjukkan nomor induknya, terakses, data lengkap ada.
Itu berarti masuk yang 4,5.
Clear ya bahwa.
Datanya sudah masuk ke data tunggal.
Hanya fisik ektp-nya belum.
Oh, baik, baik.
Kalau dia punya eKTP kan bisa digesek saja sudah keluar.
Tidak harus di note angka-angkanya.
Pak, nah terkait dengan infrastruktur untuk penggesekan kartu, menggesekkan iktp tadi.
Sebenarnya sudah merata belum sih, Pak?
Karena orang bertanya, setelah punya iktp lantas apa?
Kalau masih difotokopi ya sama saja.
Kalau dia punya ektp itu.

Ya, belum semua perbankan, tapi hampir seluruh bank BUMN maupun swasta sudah.
Asuransi juga sudah.
Untuk akses BPJS sudah.
BPOM juga sudah.
Untuk kepolisian, untuk BNN, untuk Bareskrim, semua sudah ada.
Dan kepolisian juga punya data, data inafisnya.
Pertanyaan terakhir, Pak.
Jadi masyarakat yang termasuk 4,5 juta ini ataupun yang 3,2 juta tadi, tapi yang sudah merekam.
Misalnya, itu kapan akan bisa mendapat kepastian bahwa mereka benar-benar surat keterangannya.
Bisa digantikan mendapatkan fisik iktp tadi.
Saya berjanji mudah-mudahan tahun ini selesai.
Kalau April ini nanti kontrak kami sudah clean and clear, sudah bisa.
Saya teken jalan, dirjen kami siap, saya kira jalan bertahap.

Semoga tidak terganggu dengan proses hukum dalam kasus korupsi iktp ini sendiri, Pak.
Kita juga masyarakat intinya sih menantikan bahwa masalah data diri kependudukan ini tidak.
Tolong dipisahkan ya, yang hukum ya sedang jalan proses, tapi saya tanggung jawab dengan teman-teman di Dukcapil ini ada progress report yang terus-menerus.
Saya kemarin juga sudah lapor singkat kepada Bapak Presiden. Pak, ini kendalanya Pak, masalah ini saya mohon maaf kalau ini salah.
Nah, hanya Bapak Presiden kan juga membuat statement keluar ya. Ya bagaimana kalau sebuah tim mau kerja dengan fokus.
Kalau ada sekian puluh orang yang bolak-balik dipanggil ke KPK kan secara psikis ya, walaupun dia tidak bersalah, walaupun dia hanya suruhan misalnya, tapi kan juga ini mengganggu.
Tapi ini pernyataan Pak Cahyo ini bukan berarti menghalangi kalau yang diperiksa ini supaya tidak diperiksa begitu Pak ya?
Teman-teman di Kemendagri sangat-sangat kooperatif sekali semuanya.
Baik, terima kasih Menteri Dalam Negeri Pak Cahyo Kumolo telah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Prime News. Selamat malam, Pak.